daripada itu kita lebih naik mundur aja
Terus gimana perjuangannya? Karena terlalu berdesak-desakan.
Sempat dorong-dorongan atau seperti apa?
pak saya belum dapat apa apa
Oh, udah, ayo. Udah, ayo.
dari jam enam tadi
dari jam enam